Pak RT, makasih banyak ya udah nemuin Adam.
Jangan makasih cuma sama saya. Bu Ranti juga berjasa.
Pak Rete gak usah disebutin kali.
Bu Ranti, makasih banyak ya. Udah nemuin Adam, udah bantuin nyariin Adam sampai ketemu.
Tapi kalau saya mah dari kejadian ini teh pelajarannya cuma satu.
Kalau kita itu nggak boleh semena-mena sama orang.
Ya itu, ya Adam, Adam, Adam itu ikatannya juga dibukain tuh.
Ih, Adam.
Untung aja tante sama Pak RT cepet datang.
Ini semua tuh berkat idenya April.
April yang ngasih ide buat ngejebak wewe gombel, ya kan Pak Rete?
Betul sekali apa yang dikatakan Bu Ranti.
Udah nolongin kita.
Kamu ini siapa sih sebenarnya? Hah?
Itu dia saya dari tadi.
Saya ngeliat-ngeliatin kayak nggak kenal.
Tapi ini www.gombel ini pasti kena nih saya.
Pak Rete buka aja atuh.
Itu pastikan wig rambut pelsong.
Buka, buka, buka.
Bukan peci, Pak Rete.
Ini masih Mindi, Pak.
Iya, ini pengemis.
Yang ada di kampung sini.
Oh.
Kalian mau ngapain?
Pergi ya, pergi.

Om Pimpa Layung Gambreng.
Aku
Aku
Aku
Sekarang.
Ini jadi pengemis. Iya. Saya tahu saya salah, Bu Ranti. Tapi saya

Kamu tuh ya udah tahu kalau kamu itu salah, perbuatan kamu gak bener, harusnya kamu tuh tobat.
Kenapa malah nyulik anak-anak buat jadiin pengemis?
Duitnya kamu ambil deh. Pakai pura-pura segala jadi wewe gombel.
Hei Mindi, kamu harus ngerti ya, yang namanya orang tua di mana-mana teh sayang sama anaknya.
Mereka pasti sedih banget ngeliat anaknya dijadiin pengemis.
Apa jadinya masa depan anak-anak ini?
Teu mikir ari kamu teh.
Sabar, Pak Rete, sabar.
Diem aja lagi dikasih tahu teh bukannya iya iya ungek-ungek gitu.
Gini aja Pak Rete, mendingan kita selesain aja dia.
Kalau gitu kita bawa saja langsung ke restoran Padang.
Tahu aja Om RT, aku lagi lapar.
Nanti tahu aja dah lapar banget.
Aku ke restoran Padang?
Sebelahnya ada kantor polisi.
Oh iya, berarti baunya kantor polisi, baru habis itu ke restoran Padang.
Sih Pak Rete.
Kasian tuh dia udah kurang tidur, matanya hitam-hitam.
Ma, Adam, akhirnya kamu pulang juga.
Kamu gak apa-apa, nak?
Pak RT, makasih banyak ya udah nemuin Adam.
Jangan makasih cuma sama saya.
Bu Ranti juga berjasa.
Pak Rete gak usah disebutin kali.
Bu Ranti, makasih banyak ya. Udah nemuin Adam.

Tapi kalau saya mah dari kejadian ini teh pelajarannya cuma satu.
Kalau kita itu nggak boleh semena-mena sama orang, sama siapa pun.
Termasuk juga sama pengemis.
Iya betul anak-anak, jangan ya.
Saya hanya ingin menambahkan, biar bagaimana yang namanya pengemis atau apa pun lah namanya.
Itu sama-sama manusia.
Sama persis seperti kita.
Ciptaan Gusti Allah.
Kita harus bisa saling menghargai, harus saling mengasihi, tidak boleh menyakiti.
Kalau sampai disakiti, namanya pengemis juga manusia, pasti akan sakit hatinya.
Pasti dong, Pak Rete.
That's why kita harus bisa menjaga namanya manusia sama manusia hubungannya.
Ah, masa sih?
Masa cuma gara-gara pengemis anak kita diculik sama wewe gombel?
Kalau maminya Adam nggak percaya sama Wewe Gombel. Wewe Gombel itu kan cuma bohong.
Nggak percaya, nggak takut deh maminya Adam sama Wewe Gombel.
Cukup.
Mami di belakang Mami.
Apaan di belakang Mami?
Itu apa?
Bu.
Jangan culik Adam lagi, ya ampun.
Kasian Adam makannya banyak.
Culiknya yang lain aja ya.
Suka ngebeda-bedain. Nggak tahu aja takut. Nggak salah lagi. Ya udah anak-anak, sebenarnya sih wewe gombel tuh nggak ada. Jadi kalian tuh nggak usah takut lagi, ya.
Karena nggak ada wewe gombel, Adam joget dulu. Ayo. Nyari, nyari, nyari, mual benang nih.